Ya, kami turut berduka cita atas hilangnya salah satu penggiat seni, Yana Zain, yang juga saya pikir namanya masih ada di ingatan kita semua ya dalam berbagai macam tayangan televisi yang sempat kita saksikan beberapa waktu yang lalu.
Ya, tapi kalau kita bicara soal duka ataupun perginya Yana Zen, tentu ini menjadi satu gong juga ya, momen untuk kita semua, apalagi wanita khususnya untuk benar-benar mengetahui bagaimana keadaan fisik Anda, bagaimana kesehatan Anda.
Karena Badan Kesehatan Dunia WHO memprediksi tahun 2030 akan terjadi lonjakan penderita kanker di Indonesia bahkan hingga 7 kali lipat.
Ya, dan Indonesia ini menjadi negara dengan jumlah penderita kanker serviks terbanyak di dunia.
Kanker yang menyerang organ reproduksi menjadi ancaman tersendiri bagi perempuan Indonesia.
Kanker merupakan penyakit berbahaya yang bisa menyerang siapa saja.
Penyebab kanker pun beragam.
Mulai pola hidup tak sehat hingga faktor keturunan.
Menurut sejumlah penelitian, perempuan memiliki risiko lebih tinggi terserang kanker.
Salah satunya kanker serviks seperti yang diderita oleh artis Julia Perez.
Sejak divonis terkena kanker serviks, Jupe tak henti-hentinya berobat.
Ia bahkan sempat dinyatakan sembuh sepulang menjalani pengobatan di Singapura beberapa tahun lalu.
Dukungan moral dan doa untuk kesembuhan Jupe pun mengalir.
Ini terlihat dari banyaknya rekan Jupe yang menjenguk ke rumah sakit.
Sekaligus memberikan semangat agar Jupe mampu melawan kanker serviks yang diderita.
Sedikitnya terdapat 6 jenis kanker yang menyerang organ reproduksi wanita.
Antara lain kanker serviks, payudara, ovarium, endometrium, vagina, dan vulva.
Keenam jenis kanker ini mengancam kesehatan perempuan dan harus segera mendapatkan penanganan serius.
Kaum hawa diminta rutin memeriksakan.

Dan mulai mengenali gejala-gejala kanker yang bisa saja menggerogoti tubuhnya.
Menjaga pola hidup sehat menjadi salah satu cara yang dinilai ampuh untuk mengantisipasi ancaman kanker organ reproduksi yang menjadi momok kaum hawa.
Iki Putri, CNN Indonesia.